Calon Wakil Gubernur Putih Guntur Soekarno Senin siang.
Menemui ratusan kader PDI Perjuangan di Banyuwangi.
Dalam kunjungannya, Puti berjanji akan mengedepankan sektor pendidikan gratis.
Dan menyelesaikan jalur lintas selatan Jawa sebagai tumpuan ekonomi masyarakat.
Sementara Emil Elistianto Dardak menggelar ekspedisi Lingkar Wilis.
Untuk mengembangkan pariwisata di kawasan selatan Jawa Timur. Calon Wakil Gubernur.
Guntur Soekarno Senin siang menghadiri rapat kerja cabang bersama.
Ratusan kader PDI Perjuangan di Desa Sumbergendo, Banyuwangi. Dalam

Serta segera menyelesaikan akses jalur lintas selatan.
Sebagai tumpuan ekonomi masyarakat Jawa Timur. Putih juga berencana akan terus mengembangkan sektor.
Pariwisata melalui Seribu Dewi atau desa wisata di Kabupaten Banyuwangi. Di Banyuwangi sendiri, Putih menargetkan sebanyak 70% suara untuk pemenangan.

Sementara Cawagup nomor urut 1, Emil Elistianto Dardak menggelar ekspedisi lereng Wilis.
Minggu siang bersama puluhan anggota komunitas Jeep.
Ekspedisi lereng Wilis ini bertujuan untuk merintis jalur wisata di kawasan Jawa Timur Selatan.
Khususnya dengan tema Ekspedisi Tunggal Rogo Mandiri Bersatu.
Jalur Lingkar Wilis dinilai memegang peranan penting dalam pembangunan ekonomi masyarakat.
Di lima kabupaten tersebut.
Pada intinya hadir sebagai masyarakat.
Di kawasan lereng Wilis yang ingin merintis jalur wisata di lereng Gunung Wilis.
Atau kita sebut sebagai lingkar Willis.
Selain untuk melihat langsung kondisi daerah yang terdampak pembangunan jalur lingkar Wilis.
Ekspedisi ini diharapkan bisa menjadi pendorong bagi masyarakat lereng Wilis.
Untuk lebih mengembangkan kearifan lokal menjadi sebuah tujuan wisata.
Sehingga mampu meningkatkan ekonomi masyarakat.